Saat bulan Ramadan, waktu tidur kita menjadi berubah.
Karena waktu sahur berada di jam tidur, yaitu sekitar pukul 3 subuh hingga waktu imsak.
Sehingga durasi istirahat pun menjadi berubah, terlebih bagi mereka yang bekerja di pagi hari.
Meski ada sejumlah masyarakat yang langsung beraktivitas setelah sahur, tidak jarang sebagian di antaranya memilih untuk tidur setelah sahur.
Ya sholat dulu lah, terus baru tidur gitu.
Biasanya kalau aku setelah sahur tuh imsak kan, pasti langsung ambil wudhu, sholat, karena kalau enggak pasti ketiduran.
Biasanya saya langsung mandi, siap-siap berangkat kerja, karena kalau pagi itu masih sepi jalanan.
Dokter umum Singgih menjelaskan kebiasaan langsung tidur setelah sahur tidak disarankan karena kurang baik bagi kesehatan.
Tubuh butuh waktu sekitar 2 jam untuk bisa mencerna makanan dengan baik.
Jadi kalau kita setelah sahur langsung tidur nih, langsung istirahat, maka waktu tubuh untuk mencerna makanan itu tidak maksimal.
Akibatnya bisa timbul berbagai efek, misalnya jadi kembung, terus asam lambung juga jadi naik ke atas.
Emang setelah sahur paling enak langsung tidur ya.
Tapi tahu nggak Anda bahwa hal ini ternyata tidak disarankan karena perut kita membutuhkan waktu untuk mencerna makanan.
Nah, ada beberapa aktivitas yang bisa dilakukan yang disarankan untuk dilakukan setidaknya selama 2 jam ke depan.
Setelah sahur dan azan telah berkumandang.
Mandang bagi umat muslim dapat melakukan ibadah terlebih dahulu, yakni sholat subuh dan berzikir.
Kemudian kita bisa memulai aktivitas dengan membaca buku favorit.
Tidak hanya buku, kita juga bisa membaca berita atau artikel lain yang bermanfaat untuk menambah wawasan.
Rekomendasi kegiatan setelah sahur lainnya yaitu menulis rencana hari ini atau membuat to do list.
Dengan begitu, kegiatan akan lebih produktif dan terorganisir.
Selain itu, kita juga bisa mengisi waktu sahur.
Dengan menonton TV atau bercengkrama dengan keluarga.
Disarankan dilakukan sambil duduk dan tidak sambil tiduran atau tengkurap.
Agar tidak menghambat proses pencernaan makanan ketika sahur.
Kemudian kita juga bisa melakukan olahraga ringan sekitar 15 hingga 20 menit.
Hal ini dilakukan agar tubuh tetap sehat dan bugar selama berpuasa di bulan Ramadan.
Tim Liputan CNN Indonesia.